Sementara itu survei semi terbuka terhadap sejumlah nama bakal calon gubernur DKI Jakarta.
Dilakukan oleh Saiful Mujani Research and Consulting atau SMRC.
Elektabilitas Basuki Cahayapurnama atau Ahok sangat jauh melebihi dua nama di bawahnya.
Yusril Iza Mahendra dan Tri Risma hari ini.
Elektabilitas Ahok mencapai 53,4% meski menempati posisi kedua.
Yusril Iza Mahendra hanya mendapatkan 10,4%.
Angka ini masih jauh dibandingkan perolehan Ahok.
Wali Kota Surabaya Risma yang berada di posisi ketiga mendapatkan 5,7%.
Sementara itu, Sandiaga Uno dan Yusuf Mansur berada di posisi keempat dan kelima.
Survei yang mengambil sampel terbanyak 820 orang ini dilakukan pada 24 hingga 29 Juni.
Untuk mengetahui penilaian publik terhadap para calon gubernur DKI Jakarta.